Berikutnya di CNN Indonesia Connected, gempa tidak hanya meluluhlantakkan rumah warga.
Tetapi juga sarana pendidikan seperti sekolah.
Akibatnya layanan pendidikan dan kegiatan belajar mengajar terhenti.
Kementerian Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan berkoordinasi dengan Kementerian Pendidikan.
Untuk segera menggelar sekolah darurat di lokasi bencana.
Selain tenda darurat, upaya lainnya adalah penggabungan belajar yang terdampak di sekolah terdekat.
Dan hal ini dilakukan agar siswa tetap mendapatkan pembelajaran sesuai dengan jenjangnya. Nanti akan didukung melalui pendidikan di tenda-tenda darurat atau nanti penggabungan shift belajar nanti di sekolah-sekolah terdekat. Jadi setiap anak-anak sekolah itu tidak perlu dipertanyakan mereka itu dari mana sekolahnya, tapi mereka akan mendapatkan pembelajaran sesuai dengan jenjang kelas dan jenjang pendidikannya.
Kemudian terkait dengan apa tadi trauma healing ya, anak-anak memang di daerah-daerah bencana gempa itu selalu terjadi.
Kami juga tadi sudah berkoordinasi dengan beberapa pegiat kemanusiaan.
Antara lain dari Humanitarian Forum Indonesia, kemudian dari Wahana Visi Indonesia.
Dan juga dari Dompet Dhuafa, juga dari manajemen shelter di klaster nasional.
Mereka akan segera melaksanakan layanan psikososial dasar.